Ini dia yang pertama, 5 hari menjelang 28 Februari 2018, selain masa-masa kritis menjelang gajian ya.
Ini juga berarti tenggat waktu registrasi kartu SIM prabayar segera berakhir.
Tidak main-main jika pengguna Anda atau pengguna kartu telat dan tidak melakukan pendaftaran.
Siap-siap ya, seluruh layanan telekomunikasi Anda ini akan diblokir pastinya.
Dilansir detik.com, hingga 21 Februari total pelanggan yang telah melakukan registrasi mencapai 250.892.396 pelanggan.
Nah, kabar baiknya, jumlah ini mendekati total kartu prabayar sebanyak 360 juta pelanggan.
Proses registrasi dengan mengirim SMS ke nomor 4444 dengan menyertakan nomor induk kependudukan dan nomor kartu keluarga.
Ringkas sebenarnya cepat ya.
Registrasi kartu prabayar merupakan upaya pemerintah menertibkan para pengguna seluler.
Agar memiliki identitas tunggal nasional, sekaligus juga memberikan perlindungan dari bahaya ancaman penyalahgunaan tindak kejahatan.
Kemenkominfo akan memberlakukan sanksi berupa pemblokiran bertahap bagi pelanggan yang belum mendaftar.
Mulai dari pemblokiran layanan telepon dan SMS keluar, namun pelanggan juga masih bisa menerima telepon, SMS.
Serta mengakses internet hingga pemblokiran sepenuhnya, yaitu layanan telepon, SMS, dan internet Anda.
Kalau Anda belum mendaftarkan kartu SIM prabayar, sebenarnya ada beberapa mekanisme registrasi yang bisa dengan mudahnya Anda lakukan.
Selain mendaftar melalui SMS ke 4444, Anda juga bisa melakukan registrasi melalui situs.
Bahkan juga bisa mendatangi langsung ke gerai.
jika anda tidak memiliki kartu sim anda bisa menggunakan kartu sim percaya atau menggunakan kartu sim percaya
Tata cara atau format registrasi melalui SMS.
Bagi pengguna yang membeli kartu SIM perdana antara lain misalnya Indosat, Smartfren, Tri mengirimkan nomor NIK.
Tanda pagar nomor KK diakhiri tanda pagar, kemudian kirim ke 44.
Kemudian pelanggan dari XL Axiata dengan format daftar tanda pagar NIK, tanda pagar nomor KK.
Lalu pelanggan Telkomsel, rek spasi nik tanda pagar nomor KK.
Sementara itu bagi pelanggan lama, untuk pelanggan Indosat nih ada Smartfren 3, ini format ulang tanda pagar NIK, tanda pagar nomor KK, tanda pagar.
Kemudian pelanggan XL Axiata melalui format SMS ulang tanda pagar NIK, tanda pagar nomor KK.
Sementara itu untuk pelanggan Telkomsel melalui format ulang spasi NIK tanda pagar nomor KK tanda pagar kirim ke 44.
Nah, selain mendaftar melalui SMS, Anda juga bisa melakukan registrasi melalui
Web masing-masing operator.
Ini seperti yang bisa Anda lihat untuk pelanggan Telkomsel, Indosat, XL, Axiata, dan juga Smartfren ya.
Kita lihat berikutnya.
Oke, yang ketiga, ini kalau misalnya Anda menemukan kendala atau hambatan ketika melakukan registrasi.
Nah, ini harus dipastikan dulu data diri di KK, di kartu keluarga, kemudian KTP.

Ini pastinya sesuai dengan data dari Ditjen Dukcapil.
Nah, kalau tidak sesuai, Anda bisa langsung menghubungi call center, email, serta akun media sosial dari Dukcapil.